Beralih ke informasi lainnya, Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono mengungkapkan kondisi kesehatannya usai menjalani operasi pengangkatan kanker prostat di Mayo Clinic Rochester, Minnesota, Amerika Serikat melalui video yang diunggah di sosial media.
Terkait kondisi kesehatannya, SBY menerangkan telah menjalani tindakan medis berupa operasi besar pengangkatan prostatnya yang mengandung sel-sel kanker.
Operasi itu telah berjalan dengan baik dan sesuai dengan ekspektasi tim dokter.
Kini SBY menjalani proses pemulihan pasca operasi. Ia juga akan mematuhi semua proses yang diperlukan sebagai pasien di Mayo Clinic tempatnya berobat.
Dalam video tersebut, SBY juga mengucapkan terima kasih kepada sejumlah tokoh, mulai dari Presiden Joko Widodo hingga Presiden kelima Republik Indonesia, Megawati Soekarno Putri.
Menyampaikan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Bapak Presiden Jokowi dan Bapak Wakil Presiden Ma'ruf Amin atas kepedulian, perhatian, dan bantuannya untuk kelancaran pengobatan saya di Amerika Serikat ini. Saya juga menghaturkan terima kasih kepada Ibu Megawati Soekarno Putri, Presiden Republik Indonesia kelima, atas perhatian, kepedulian, dan doa baik beliau.